Bukit dan gunung berdiri kokoh menjulang ke langit.
Pepohonan rimbun terhampar luas bagai permadani hijau di pelatarannya.
Kabut seakan tak pernah pudar tersapu angin.
Bak negeri berselimutkan awan.
Inilah Dieng, sebuah dataran tinggi di Pulau Jawa.
Dieng, begitulah dataran tinggi ini disebut.
Terletak di Jawa Tengah, Dieng mencakup dua wilayah.
Yakni Kabupaten.
Wonosobo, dan Banjarnegara.
Letaknya di sebelah barat komplek pegunungan Sindoro dan Gunung Sumbing.
Dieng berasal dari gabungan kata dalam bahasa Kawi.
Di berarti tempat atau gunung, dan yang bermakna dewa.
Layaknya negeri kayangan, konon Dieng merupakan tempat para dewa dan dewi bersemayam.
Sebetulnya berawal kalau kita lihat dari abad ke-8 mulai berdiri di sana ditemukan beberapa peradaban-peradaban, candi-candi.
Dan itu dari beberapa catatan selama ini itu adalah eksodus atau orang-orang Keling, orang-orang India Selatan yang datang.
Untuk menyebarkan agama Hindu sekaligus mendirikan peradaban Hindu atau peradaban baru di dataran tinggi.
Karena kita tahu di kalangan orang Hindu, dewa-dewa Hindu adalah identik.
jadi mereka tidak berhubung dengan orang orang yang sudah lama mendiami dataran tinggi

Dan di situlah mulai terjadi interaksi, proses akulturasi dengan orang-orang yang sudah lama mendiami dataran tinggi di sana.
Mayoritas penduduk Dieng memeluk ajaran Islam.
Namun, sama seperti wilayah Pulau Jawa lainnya.
Peninggalan ajaran Hindu masih meninggalkan jejaknya di sini.
Ya, sejarahnya karena pertama itu kan dulu Dieng itu ada candi, ada gua, itu masih purba ya.
Terus Purba itu membuat keraton dinamakan Keraton Kalingga.
Nah, Keraton Kalingga itu kan dulu masih kosong, nah itu diisi oleh Ratu Sima.
Kalau dinamakan Sima itu ya.
Sarjolo Seto itu ya, Jimak.
Setelah itu diisi oleh Ratu Sima, sudah isi, baru muncul Buddha, Hindu.
Setelah Hindu muncul Buddha, setelah Buddha itu kan baru Sunan-Sunan ya.
Dieng memiliki ketinggian rata-rata sekitar 2000 meter di atas permukaan laut.
Dari sejumlah puncak gunung, Dieng tampak diselimuti awan bak negeri kayangan.
Banyak orang menyebut dataran tinggi ini sebagai negeri di atas awan.
Kalau menurut saya sih setuju banget sih, karena kita bisa lihat kalau kita di sini.
Spot-spot tertentu itu bahkan bisa dibilang terbaik di Jawa dalam melihat dari matahari terbit.
Kita otomatis sudah kayak di atas awan gitu loh, Mas.
Jadi setuju setuju aja sih. Soalnya dari udaranya pun juga udah sangat dingin.
Udah kayak di atas langit gitu.
Dan kita bisa langsung lihat awannya tuh, beautiful lah.
Banyak penduduk Dieng berambut gimbal.
Mereka kerap disebut sebagai anak gembel, yang artinya anak berambut gimbal.
Anak gembel di Dieng ini menyimpan sejuta kisah.
Konon, rambut gimbal adalah titipan dari sang leluhur. Pemiliknya tak kenal usia.
Asal usul anak gembel itu bukan anak dari keturunan orang tua.
Bukan keturunan dari siapa, itu hanya titipan dari Dewi Roro Runce dari Samudra Kidul.
Karena kenapa kok gembel? Karena gembel itu ya semua itu dari Allah.
Kalau Allah tidak menakdirkan itu gembel, saya kira tidak gembel.
Artian itu kalau titipan dari Dewi Roro Runce itu awit zaman dulu.
Titipannya itu ya nitipi anak siapa saja itu bisa.
Walaupun sudah tua, dititipin nggak bisa itu gembel.
Meskipun bagi sebagian orang, fenomena anak gembel di Dieng sulit untuk dikaitkan dengan mitos.
Namun warga Dieng memegang teguh keyakinan bahwa anak gembel adalah titisan dari sang leluhur.
Saya sih percaya juga sih, karena memang katanya dari zaman dahulu di Dieng itu memang ada yang rambutnya gimbal.
Jadi ya kalau sekarang ada anak yang rambutnya gimbal.

Iya, percaya banget karena itu sudah dari dulunya, karena anak gimbal itu selalu ada dari sampai sekarang.
Ya karena dari dulu sudah ada kayak begitu. Sampai sekarang kayaknya sih nggak bakal ada habis-habisnya.
Tahu dari siapa itu?
Ya, kisah anak gembel bagi penduduk lokal Dieng bukan sekadar mitos.
Mereka bahkan masih melakukan sebuah tradisi sakral untuk memotong rambut anak gembel dalam sebuah upacara adat.
Kalau baru lahir itu nggak kelihatan.
Kelihatannya itu pas umur 4 bulan itu rambutnya itu pada kayak kena selimut.
Terus lama kelamaan itu anaknya itu sakit.
Sakit terus masuk rumah sakit gitu.
Terus pulang dari rumah sakit langsung menggumpal.
kalau faithful itu basah misi kok
Sama seperti anak-anak sebayanya.
Gadis berusia 5,5 tahun ini menggunakan sampo untuk merawat rambutnya.
Warga Desa Pagergunung, Kecamatan Wanayasa,
Kabupaten Banjarnegara ini adalah anak gembel.
Kalau baru lahir itu nggak kelihatan.
Kelihatannya itu pas umur 4 bulan itu rambutnya itu pada kayak kena selimut.
Terus lama kelamaan itu anaknya itu sakit.
Sakit terus masuk rumah sakit gitu.
Terus pulang dari rumah sakit langsung menggumpal.
Langsung menggumpal. Terus itu anu apa? Nggak sekali itu menggumpal.
Bertahap, bertahap, sakitnya juga bertahap.
Bertahap panas, kalau udah panas itu baru numbuh lagi.
Setiap hari Jumat Kliwon atau Selasa Kliwon itu nangis.
Kalau udah nangis itu terus menggumpal.
Lintang adalah satu dari sembilan anak gembel di dataran tinggi Dieng.
Yang mengikuti upacara pemotongan rambut gimbal pada Agustus 2017.
Sudah menjadi tradisi bagi masyarakat Dieng.
Pemotongan rambut anak gembel harus dilakukan dalam upacara adat.
Tanpa ritual adat, warga pantang memotong rambut gimbal.
Nggak pernah, nggak boleh.
Kalau dipotong itu anaknya bisa sakit parah gitu.
Bisa sakit parah, malah kadang bisa ada yang nggak ketulungan kalau itu dipotong aja.
Setiap anak gembel di Dieng akan mengalami sakit parah.
Bila rambut gimbalnya dipotong tanpa ritual khusus.
Ya, karena adanya anak gembel itu kan di lereng Gunung Prau.
Dan Gunung Sindoro sama Gunung Slamet.
Ya tur itu kalau mau anak mau gembel itu kan mulai 2 tahun.
2 tahun itu kan sudah mulai anak itu kalau mulai muncul gembel tuh sakit-sakitan.
Meski mitos mengatakan anak gembel adalah titipan leluhur di dataran tinggi Dieng.
Namun sang ayah, Sutarmin, meyakini bahwa rambut gimbal di kepala Lintang adalah karunia Tuhan.
Apalagi merujuk pada silsilah keluarganya.
Rambut gimbal Lintang merupakan warisan genetik dari sang nenek yang juga pernah berambut gimbal.
Tidak terlalu percaya.
Artinya.
Ya intinya pokoknya kalau saya percayanya itu memang karunia dari Allah saja.
Bahkan seperti itu.
Ya karena saya tidak terlalu kenal sekali dengan kiai-kiai itu.
Masih di desa yang sama, selain Lintang, ada pula anak gembel lain.
Rambut putri pasangan Sukirwan dan Siti Aminah ini menggumpal sejak usia 1 tahun.
Kini, di usianya yang menginjak 5,5 tahun, rambut gimbalnya semakin jelas terlihat.
Sama halnya dengan Lintang, Naila juga siap memotong rambutnya pada upacara adat.
Permintaan pemotongan rambut gimbal ini harus muncul dari kemauan setiap anak gembel tanpa paksaan.
Namun, sebelum dipotong,
Permintaan sang anak yang wajib dipenuhi.
Berat sama sepeda.
Tablet sama sepeda.
Kenapa harus dipenuhi?
Ya katanya ini kan apa ya? Ini dari dahulu sih emang udah jadi tradisi.
Kalau tidak dipenuhi?
Katanya ini tumbuh lagi.
Kalau nggak tumbuh ya nggak bisa dipotong.
Itulah yang menjadi alasan mengapa rambut anak-anak gembel di dataran tinggi Dieng harus dipotong melalui ritual adat.
Namun, berdasarkan sejumlah penelitian, fenomena rambut gimbal tak hanya muncul di Dieng.
Sejarah mencatat, rambut gimbal adalah ras yang diturunkan dari seseorang bernama Kiai Kolodete.
Ia diyakini sebagai penjaga anak-anak gembel di dataran tinggi.
sejak tahun seribu sembilan ratus tiga puluh enam rambut gimbal di dieng diperoleh oleh rakyat rakyat yang berpengalaman
Nah, jadi yang paling tua sebetulnya ras kaumnya Kiai Kolodete atau orang-orang berambut gimbal.
Kemudian orang-orang Kelingga, orang-orang Hindu atau orang-orang India.
Kemudian orang-orang Champa yang masuk dengan Buddhanya.
Dan kemudian orang-orang Melayu yang naik ke dataran tinggi karena kasus-kasus politik dan ekonomi.
Hari semakin senja.
Ribuan warga mulai berdatangan ke Komplek Candi Arjuna, sebuah kawasan wisata di dataran tinggi Dieng.
Obor di sepanjang jalan menuju tempat digelarnya sebuah festival budaya bertajuk Dieng Culture Festival pun mulai dinyalakan.
Malam semakin larut.
Layaknya sebuah perayaan pesta, rangkaian puncak acara Dieng Culture Festival ditutup dengan pesta lampion.
Ribuan lampion terbang seketika memecah gelapnya langit Dieng.
Cahaya lampion seakan menyambut hari di mana akan dilakukannya sebuah ritual.
Ritual adat untuk memotong rambut anak gembel.
siapa yang akan menyanyikan pesta ini
Pukul 3 dini hari.
Suwati sibuk menyiapkan buah hatinya.
Yang akan mengikuti upacara adat pemotongan rambut gimbal.
Tak lupa, ia mengemas setiap gumpalan rambut gimbal lintang yang rontok.
Untuk dibawa ke lokasi upacara.
Rontokan rambut ini dikumpulkannya selama bertahun-tahun.
Dan akan dilarung bersama rambut gimbal yang akan dipotong.
Bersama delapan anak gembel lainnya, Lintang mengenakan pakaian putih.
mereka adalah anak anaknya
Mereka adalah anak-anak yang dispesialkan dalam upacara ini.
Tak lupa, kepala mereka diikat dengan sehelai kain putih sebagai simbol kesucian.
Sementara di ruangan lainnya.
Sang pemangku adat menyiapkan gunting yang akan digunakan untuk memotong rambut.
Memohon restu kepada leluhur menjadi ritual yang wajib dilakukan oleh pemangku adat.
Berbagai hadiah yang diminta oleh anak anak gembel pun telah disiapkan oleh panitia.
Di antaranya ada sepeda, boneka, burung, dan domba.
Hadiah-hadiah permintaan setiap anak gembel ini akan diberikan setelah rambut gimbal mereka dipotong.
Bukan sekedar menghindari rambut gimbalnya akan tumbuh kembali.
Bila permintaan mereka tidak dipenuhi.
Namun, hadiah ini menjadi simbol penghormatan bagi anak-anak gembel di Dieng.
Mengapa rambut gimbal ini dikhususkan?
Ya, saya kira secara jelas.
Ada satu pesan dari mitos-mitos yang ada di sana.
Bahwa orang-orang berambut gimbal ini adalah penghuni pertama dataran tinggi Dieng.
Karena itu ketika lahir seorang bayi yang kemudian menunjukkan ciri-ciri berambut gimbal.
Maka harus dikhususkan, harus dihormati.
Saya kira pesan itu yang disampaikan oleh sosok yang dipercayai sebagai penunggu penjaga Dieng.
Sebabnya harus dikirap itu.
Karena itu tradisi Dieng itu awit zaman dulu.
Itu kalau kirap itu penting.
Penting kalau kirap itu supaya penghuni-penghuni di Dieng itu merasa senang ini.
Setibanya di situs Dharmasala,
Komplek Candi Arjuna.
Anak anak gembel ini duduk bak menempati singgasananya.
Mereka akan menjalani upacara jamasan.
Satu persatu anak gembel diperciki air.
Yang diambil dari sumber mata air suci Sendang Sedayu dan Sendang Maerokoco.
Ya, jamasan ini menjadi ritual pembersihan diri anak-anak gembel.
Usai menjalani ritual jamasan.
Anak-anak gembel kemudian dibawa ke pelataran Candi Arjuna.
Di sinilah rambut gimbal mereka akan dipotong.
Adalah. Yang berbahagia Sang Raja Nusantara.
Mendapatkan giliran pertama.
Rambut gimbalnya dipotong oleh sang pemangku adat.
Tak tampak kegusaran atau rasa sakit.
Seperti saat memotong rambut tanpa ritual adat.
Witoto nir ing sambekala.
Sekang Sibang.
Apa.
Sekali siki.
Pemotongan rambut gimbal ini tak boleh sembarangan.
Hanya para lelaki yang boleh menggunting rambut anak anak gembel.
Dalam upacara ini sebagai simbol kesucian.
Ribuan pasang mata menyaksikan ritual ini.
Rambut gimbal yang muncul di dataran tinggi Dieng.
Bagaikan sebuah misteri.
Konon, anak-anak yang terlahir dengan rambut gimbal.
Adalah keturunan penduduk asli Dieng yang melakukan endogami.
Saya tidak tahu, mungkin 10, 20.

Mungkin di Dieng sudah tidak akan pernah lagi.
Lahir anak-anak berambut gimbal dengan seiring kawin silang yang semakin sering dilakukan oleh orang-orang Dieng.
Dulu ketika saya riset di sana.
Saya menemukan data bahwa sampai dengan tahun 80-an.
Orang-orang Dieng banyak melakukan endogami.
Kawin mawin di dalam satu desa, satu kampung.
Tapi seiring dengan terbukanya ekonomi.
Mereka mulai kawin mawin dengan orang dari luar.
Keturunan Kiai Kolodete akan semakin kecil.
Dan wajar kalau kemudian ketika lahir kita khususkan dan kita hormati.
Lintang kini tak lagi gusar karena rambut gimbalnya telah dipotong.
Sebuah boneka beruang permintaan sederhananya telah dipenuhi.
Sutarmin, sang ayah, berharap rambut gimbal putri tercintanya tak lagi tumbuh.
Nggak dapat hadiahnya? Senang. Pak, harapannya apa selanjutnya, Pak?
Ya, harapan saya mudah-mudahan setelah prosesi.
Ukuran gimbal di Dieng ini.
Gimbal yang ada pada anak saya tidak akan tumbuh lagi untuk selamanya.
Dan mudah-mudahan anak saya akan menjadi anak yang solehah.
Dia akan cerdas karena sebelnya sudah hilang seperti itu.
Gumpalan rambut gimbal yang telah dipotong dibawa oleh para pemangku adat ke sebuah telaga.
Kali ini akan dilarung di Telaga Warna.

Itu saya kira PR ya.
Sejauh saya menekuni Dieng, saya tidak menemukan penjelasan sains sebetulnya.
Apakah orang berambut gimbal itu karena kurang perawatan?
Ataukah karena secara genetik memang rambut itu seperti itu, atau bagaimana. Nah,
Itu saya kira tantangan berikutnya kalau ingin mencoba mengungkap Dieng secara lebih luas.
Karena secara antropologis pun Dieng termasuk yang ketinggalan menurut saya informasinya.
Dibandingkan dataran tinggi Tengger misalkan.
Bagaimana Tengger sudah diulas oleh banyak antropolog.
Dan kemudian kisah cerita masa lalu kita bisa tahu banyak. Dieng belum lama.
Itu penting saya kira.
Tetapi catatan-catatan sejarah, kemudian catatan-catatan antropologi dan arkeologi.
Saya menafsirkan bahwa orang-orang rambut gimbal itu.
Bukanlah persoalan karena kurangnya perawatan.
Ini adalah ciri-ciri genetik dari sebuah ras saya kira.
Dieng, sebuah tempat yang menyimpan banyak cerita.
Lebih dari sekadar mitos, kisah anak-anak gembel menjadi pesona tersendiri di dataran tinggi ini.
Keberadaannya menjadi sebuah warisan tradisi leluhur.
Yang tak tergerus zaman.